Belakangan institusi Polri kerap dilirik publik, dilanda permasalahan pelik hingga muncul sindiran berbau percuma lapor polisi.
Hingga yang terbaru bahkan dibandingkan dengan satpam bank swasta yang dianggap memberikan pelayanan lebih santun dan juga sopan.
Apakah betul Polri anti kritik? Apa yang harus dievaluasi?
Kami bahas bersama Sugeng Teguh Santoso, Ketua IPW.
Selamat malam Pak Sugeng.
Iya, Pak Sugeng, terima kasih sudah bergabung dengan kami.
Ini kita ngomongin bagaimana polisi yang lagi seksi jadi sorotan ya belakangan ini ya di timeline atau di lini masa.
Mulai dari Betul, dari isu kekerasan yang akhirnya berdampak dengan hashtag atau tagar percuma lapor polisi. Rame terus.
Sampai yang terbaru, aparat kepolisian kita dianggap katanya lebih baik pegawai atau penjaga keamanan bank swasta dibandingkan kalau misalnya ngadu ke polisi.
Karena katanya pelayanannya lebih memuaskan.
Padahal kan kalau polisi.
Teritori tanggung jawab ya, kewenangannya lebih luas tentunya dibandingkan dengan satpam.
Pak Sugeng melihat ini IPW, apakah ini bentuk kekecewaan masyarakat sematakah atau memang ada hal lain, concern lain yang patut dan harus segera dibereskan oleh aparat penegak hukum kita?
Kecewa karena cinta ya.
Kenapa saya katakan begitu? Kenapa, Pak?
Polisi memang mau tidak mau dalam sistem ketatanegaraan dan sistem hukum kita itu adalah pihak yang kita harapkan untuk bisa mengayomi, melayani, ya.
Melayani kemudian menjaga keamanan.
Bisa tidak ya, karena itu rasa apa rasa.
Kecewa karena cinta.
Nah, kalau kita lihat sekarang ini respon kan positif dari pimpinan Polri.
Bahkan selalu ada respon cepat penindakan kepada anggota-anggota.
Anggota-anggota yang juga melanggar kode etik, tidak profesional.
Itu kita sudah ketahui itu.
Copot Kapolsek Percut.

Kapolsek di Parigi Moutong ya.
Kemudian Luwuk itu diambil alih ya.
Jadi responnya cepat.
Bahkan kemudian muncul surat TR ya.
Telegram rahasia tentang perintah Kapolri kepada seluruh jajarannya untuk bersikap humanis ya.
Dan juga akan melakukan tindakan kepada anggota-anggotanya.
Jadi ini kita lihat dalam konteks yang lebih luas.
Kalau pelanggaran segera ditindak.
Supaya masyarakat tidak kecewa dan penilaian Polri buruk. Ya.
Tadi betul tuh ya.
Survei Juli itu tingkat kepuasan kepada Polri itu antara 82 sampai 85.
Ada dua lembaga survei.
Indikator dan juga Lemkapi.
Nah, seperti itu.
Kalau.
Kita lihat kan apa yang terjadi sekarang.
Di mana masyarakat banyak mengeluhkan.
Rasanya tidak adil juga.
Banyak hal-hal baik dan memuaskan.
Yang kita lihat dari institusi Polri.
Dari aparat kepolisian kita.
Dan juga banyak membantu.
Salah satunya mungkin dalam penanganan vaksinasi pandemi ya.
Mengapa sehingga sekarang isunya menjadi besar?
Apakah memang dari sisi atau segi komunikasinya?
yang memang berbeda
Kurang lancar kah?
Atau dari sikap yang terkesan arogan.
Jadi arogansi ini yang diterima oleh masyarakat.
Sehingga memang memunculkan banyak kekecewaan.
Sehingga aduan dari masyarakat itu terkesan.
Kok jalan di tempat aja?
Padahal sudah disampaikan.
Arogansi polisi atau oknum polisi.
Kemudian penyalahgunaan wewenang polisi.
Udah dari zaman baheula ya.
Perhatian publik sekarang ini karena dua faktor ya.
Masyarakat sekarang makin terbuka.
Dan berani menyampaikan apa isi hatinya.
Ditambah lagi perkembangan komunikasi.
Alat komunikasi berbasis internet.
Yang demikian dahsyat.
Dua hal ini berkolaborasi.
Harus menjadi perhatian Kapolri.
Bahwa segala pelanggaran bahkan di ujung.
Yang di ujung Indonesia.
Desa yang ketika di sana ada jaringan.
Itu bisa sampai viral.
Oleh karena itu ya.
Polri harus siap untuk menerima kritik.
Kritik harus diterima sebagai.
Dan nyatanya diterima ya.
Perbaikan-perbaikan. Saya lihat seperti itu.
Jadi Anda tidak melihat polisi kita anti kritik ya?
Pada pimpinan kan tidak.
Ini kan yang kemudian itu di bawah-bawah nih ya.
Oleh karena itu.
Kepala satuan wilayah masing-masing.
Harus melakukan pengawasan dan pembinaan yang intens.
Terutama mereka yang menjadi first.
Kemudian pelayanan publik.
Nah, yang saya mau soroti lagi.
Selalu saya ingatkan.
Ini agak berat ini.
Dugaan adanya penyalahgunaan.
Karena mereka bekerjanya kan secara tertutup.
Oleh karena itu.
Polri memberikan perhatian.
Kepada kinerja reserse.
Kalau reserse ini.
Dan kewenangan ada di mereka.
Hitam dan putih nasib seseorang.
Itu ada di tangan mereka.
Sebelum sampai kepada jaksa dan hakim.
Kalau ada penyalahgunaan.
Berpihak pada salah satu pihak.
Berpihak pada salah satu pihak.
Apalagi pihaknya ini pengusaha.
Masyarakat yang kemudian dizolimi.
Nah, ini ada nih kejadian di Kampar nih.
Seorang ketua Kopsa.
Merasa dikriminalisasi oleh polisi.
Berbasis karena dia begitu kritis.
Terhadap tindakan dari perusahaan swasta.
Dan juga yang mungkin didukung oleh PTPN.
Memeriksa alat bukti.
Alat bukti ini bisa kemudian disembunyikan.
Ya, kemudian dia.
Kan laporan yang.
Menyembunyikan informasi kepada pimpinannya.
Jadi bisa salah, misleading.
Para pencari keadilan ini.
Masing-masing menggunakan advokat yang baik.
Ya, yang baik gitu ya.
Banyak advokat juga.
Yang memenuhi kompetensi.
Dan kualifikasi juga.
Bisa membedah kasus.
Bahwa ada potensi penyalahgunaan.
Nah, apakah ini bisa diselesaikan?
Dengan arahan dari Kapolri.
Beberapa waktu lalu.
Pada Selasa sore.
Kapolri menyampaikan bahwa.
Ya, perlu tindakan tegas.
Jadi tolong jangan pakai cara lama.
Pemberhentian tidak dengan hormat.
Ya, ini menjadi contoh katanya.
Saya minta tanggapan dari Anda, Pak Sugeng.
Kalau pelanggaran-pelanggaran yang kasat mata.
Itu gampang.
Kan sudah ada nih surat telegram Kapolrinya.
Yang meminta untuk bersikap humanis.
Kemudian bisa melayani dengan baik.
Saya mau minta Pak Kapolri.
Karena reserse itu ya saya bilang.
Wilayah yang tertutup.
Berikan ruang yang lebih terbuka kepada masyarakat.
Terlibat di dalam memperjuangkan haknya.
Dalam proses-proses hukum di reserse.
Memang sudah ada SP2HP.
Tapi itu sangat minim informasinya.
Tadi saya dengar dari Pak Ito.
Ternyata Wasidik itu terdiri.
Dari beberapa berbagai kesatuan.
Ini harus lebih responsif.
Kemudian ada ruang yang namanya.
Libatkan para pihak mencari keadilan.
Kita punya kewenangannya menentukan hitam putih.
Jadi lebih responsif dan juga transparansi.
Itu yang tadi Anda catat ya.
Iya, transparansi berkeadilan itu di sana.
Gelar perkara yang melibatkan para pihak.
Ipw sendiri selama ini.
Menerima aduan masyarakat.
Terkait dengan kinerja.
Institusi Polri yang tidak maksimal.
Apa saja aduan yang selama ini ditampung?
Atau diterima oleh
Waduh, saya kan ini baru menjabat.
2 bulan ya.
Itu banyak sekali.
Ada 4 perkara di Polres Bogor.
Semuanya terkait reserse.
Dari Polres Kampar ya.
Kasus-kasus pengaduan dari masyarakat.
Yang ditangani oleh para.
Ada lagi di Bogor juga.
Seorang ibu bernama Nur Halimah.
Dia ini orang miskin biasa.
Dia kemudian memberikan hutang.
Kepada seorang yang miskin yang lain.
Kemudian dititipkan anak oleh.
Punya utang untuk.
Ya, dititipkan ya.
Tapi dituduh sebagai penculikan.
Karena media memviralkan.
Sudah dikembalikan tuh.
Bahkan saya dengar.
Pak Kapolres akan mendapat penghargaan.
Dari Komisi Perlindungan Anak.
Sebelum dilaporkan ke polisi.
sebelum dipelihara ke polisi
Antara dua belah pihak.
Hak dan kewajibannya masing-masing.
Diviralkan oleh media.
Ibu ini tidak punya daya upaya.
Menyewa pengacara yang baik.
Dan tidak ada.
sebelumnya pengacara yang mau.
Membela secara gratis tapi kompeten.
Naik ke pengadilan lagi.
Saya sedih di sini.
Banyak sekali pengaduan-pengaduan.
Ya yang kita terima ini.
Terkait dengan penegakan oleh.
Ada solusi terbaik.
Intinya kalau tadi saya tangkap.
Bahwa institusi Polri harus lebih responsif.
Harus lebih berkeadilan.
Dan juga transparansi itu tadi yang paling.
IPW oleh Pak Sugeng.
Sih udah jalan ya.
Terima kasih Pak Sugeng.
Sudah bergabung dengan.
Selamat malam, Pak.